Persebaya terus mematangkan latihan di lapangan Thor Surabaya pada Rabu sore.
Tak hanya berlatih untuk meningkatkan kondisi fisik.
Tim Bajul Ijo juga berlatih taktik menyerang dan bertahan.
Guna menghadapi Persija Jakarta pada pekan kelima lanjutan Liga 1 di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Minggu mendatang.
Duel klasik menghadapi Persija merupakan misi sulit.
Dan Persebaya harus bangkit setelah menelan tiga hasil buruk, yaitu sekali kalah dan dua kali seri.
Persebaya baru sekali menang saat menghadapi Persis Solo.
Pertarungan di awal musim Liga 1 memang dirasa cukup ketat.
Dan menghadapi Persija, supporter Persebaya berharap tim kebanggaan mereka bisa kembali bangkit menuju jalur kemenangan.
Untuk memberi dukungan moral kepada pemain, puluhan tokoh supporter Persebaya mendatangi para pemain usai latihan.
Di dalam lapangan mereka berdiskusi dan tetap akan memberikan dukungan.
Para bonek berharap pemain Persebaya segera bangkit dan bermain seperti gaya khas permainan Persebaya.
Kita ngasih semangat aja buat pemain Persebaya Surabaya.
Yang besok akan berjuang di Jakarta tanggal 30.
Biar semangat dan menghasilkan kemenangan.
Kita ngasih pesan untuk pemain dan pelatih dan ofisial Persebaya.
Pokoknya intinya ojo ono A mbek B, ayo kompak satu tim Persebaya Surabaya.
Sementara itu, pertemuan yang juga dihadiri oleh manajer dan CEO Persebaya ini.
Membuat pemain dan manajemen berterima kasih.
Serta bersyukur bisa duduk bersama membicarakan persoalan.
Agar Persebaya secepatnya bangkit dan menang melawan Persija Jakarta.
Jadi ini adalah pertemuan untuk saling mensupport.
Supaya tim ini segera bangkit.
Terima kasih teman-teman supporter yang sudah datang.
Pertandingan besok seperti itu. Ada pesan khusus dari supporter ke pemain?
Ya, intinya fight, mereka akan tetap support Persebaya.
Dan semoga tahun ini mencapai kejayaannya.
Kunjungan Bonek menemui pemain dan memberi dukungan moral usai latihan ini.
Merupakan hal yang baru terjadi.
Diharapkan suasana kekeluargaan antar pemain dan pendukung.
Bisa terjalin dengan baik agar Persebaya bisa meraih prestasi menjadi juara musim ini.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.